Presiden Joko Widodo mengatakan sejauh ini sudah ada 5 nama tokoh yang masuk bursa calon wakil presiden yang mendampinginya di Pilpres 2019.
Lima nama ini mengerucut dari 10 nama yang sebelumnya sempat beredar.
Namun Jokowi enggan menjelaskan siapa saja lima nama ini.
Nama-nama ini masih terus digodok bersama partai koalisi pendukung dan akan segera diumumkan di waktu yang tepat.
Jokowi menampik belum diputuskan dan diumumkannya nama cawapres karena menunggu siapa pendamping Prabowo Subianto.
Jokowi menegaskan kriteria bakal calon presiden itu bisa dari bakal calon wakil presiden maksud kami.
Bisa dari partai, non-partai, profesional, sipil, TNI, ataupun Polri.
Ini masih dalam proses penggodokan.
Yang namanya digodok itu ya kan, pasti nunggu biar mateng.
Kalau digodok belum mateng, kemudian dikeluarkan.
Itu menjadi setengah matang namanya.
Biar matang dulu, nanti kalau sudah matang, nanti akan kami sampaikan pada saat yang tepat.
Dalam penggodokan itu pun kita akan harus berbicara dengan banyak partai.
Yang telah memberikan dukungan kepada kita.
Kalau yang namanya sudah digodok itu berarti sudah mengerucut.
10 mengerucut ke 5.
Mbok sabar dulu.
Kan tinggal paling seminggu, 2 minggu, 3 minggu lagi.
Sementara itu Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar sempat sesumbar.
Jika Jokowi tidak berpasangan dengan dirinya dalam Pilpres 2019, maka Jokowi akan kalah.
Hal yang sama juga Caimin sampaikan ke kubu Prabowo.
Namun Kepala Badan Bantuan Hukum PD Perjuangan Junimart Girsang memastikan.
Nama Ketua Umum PKB itu tidak masuk dalam daftar kandidat Wapres Joko Widodo.
PDI Perjuangan sejak Februari lalu telah mengumumkan Joko Widodo kembali maju.
sebagai calon presiden periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Soal nama dan kriteria.
Calon wakil presidennya, Joko Widodo menyerahkannya ke partai dan Megawati Soekarno Putri.
Ibu Mega. Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar lantas mengambil peluang ini dengan melakukan sejumlah safari politik.
Ia memperkenalkan Join sebagai singkatan dari Jokowi Cak Imin untuk Pilpres 2019.
Namun hingga menjelang masa pendaftaran Agustus mendatang,
Pendamping Jokowi belum juga diputuskan.
Kepala Badan Bantuan Hukum PDI Perjuangan Junimart Girsang.
Memastikan nama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin tidak masuk daftar Cawapres Joko Widodo.
Padahal sebelumnya Cak Imin yakin betul jika Jokowi tidak berpasangan dengan dirinya, maka Jokowi akan kalah.
Sampai hari ini belum ada yang menghubungi dan mengajak.
Kalau ada partai lain yang ingin juga menjadi cawapres Jokowi bagaimana Pak?
Saya cuma bisa mengingatkan.
Bukan saya, dikhawatirkan bisa kalah.
Namun pernyataan Muhaimin seperti ini juga ditujukan ke kubu Prabowo.
Ia mengatakan Prabowo akan menang jika berpasangan dengan dirinya.
Hasil survei Prabowo itu menang kalau dengan saya.
Di tengah sikap yang terkesan berdiri di dua kaki itu,
Muhaimin terus bergerilya agar dirinya menjadi cawapres Joko Widodo di Pilpres.
2019. Ia terus melakukan safari ke sejumlah daerah dengan membentuk posko Jokowi Cak Imin atau JOIN.
Wakil Sekjen PKB Daniel Johan menyatakan,
Andai tidak dipilih Jokowi jadi cawapres, PKB akan tetap menjalin komunikasi dengan koalisi Jokowi.
Seperti dikutip dari detik.com, Daniel menyebut PKB belum punya rencana mengalihkan dukungan andai tak dipilih Jokowi jadi cawapres.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Joko Widodo disebut-sebut sudah memiliki nama cawapres, rakyat menebak-nebak.
Terakhir dari 10 nama yang beredar, Jokowi mengatakan sudah mengerucut menjadi 5.
Tapi sekarang teman koalisi harap-harap cemas.
Sesolid apa sebenarnya koalisi Jokowi?
Bagaimana memastikan tidak ada yang sakit hati lalu pergi?
Narasumber saya sudah hadir di studio, ada Mbak Dita Indahsari, Wasekjen PKB Partai Kebangkitan Bangsa.
Mbak Dita, terima kasih sudah hadir di sini. Kemudian selamat malam.
Kemudian ada Pak Hamka Haq, Ketua DPP PDI Perjuangan. Pak Hamka, terima kasih.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian ada Mas Riko Marbun dari Direktur Eksekutif Median.
Terima kasih sudah hadir di sini. Saya ke Mbak Dita dulu.
Mbak Dita, kan ini sudah berjalan ya sejak pertemuan Batu Tulis.
Sejak hari Minggu sekitar 4 hari, sudah ada komunikasi belum dengan PKB?
Membawa nama-nama itu untuk dibahas.
PKB selalu berkomunikasi dengan teman teman di partai politik lain.
Terutama dengan partai koalisi ya.
Dan dalam setiap komunikasi kita selalu sampaikan bahwa kita tetap mendukung Pak Jokowi.
Tentu dengan juga kita berharap Pak Muhaimin menjadi pendamping Pak Jokowi.
Cawapresnya Pak Jokowi.
Jadi join ya Jokowi dan Muhaimin.
Itu tetap kita sampaikan dalam berbagai kesempatan.
Agar bisa mendapatkan dukungan, pengertian.
Dari teman teman koalisi.
Tapi kalau misalnya masih mengatakan berharap.
Itu artinya belum ada kepastian.
Belum dikomunikasikan berarti lima nama yang katanya Pak Jokowi sudah secure itu?
Ke teman-teman PKB?
Ya, Pak Jokowi aja baru menyampaikan sore ini.
Jadi memang kita menunggu saja bagaimana pilihan Pak Jokowi.
Lalu kita menunggu bagaimana ya posisi Pak Mohaimin.
Nanti dalam konstelasi ini.
Nama itu sebenarnya sudah terang benderang belum sih di internal PDI Perjuangan, Pak Hamka?
Sama sekali belum.
Nah, PDIP aja masih.
Jadi kita itu tidak dapat memahami sampai di mana ya.
Ya, karena yang hal-hal seperti ini tentu ya mungkin.
Jadi memang disimpan oleh Bu Mega mungkin ya?
Ya, mungkin Ibu Mega, Pak Jokowi.
Dan jadi istilahnya.

Hanya Tuhan, Pak Jokowi, dan Ibu Mega.
Bahkan sampai 4 hari sekarang juga masih baru itu saja?
Padahal kan PKB juga koalisi kan semestinya harusnya diajak urun rembuk, diajak bicara.
Ya kan masalah ini kan bukan hanya PKB yang koalisi.
Itu kan banyak koalisi-koalisi lain.
Jadi memang saya dengar ini para sekjen-sekjen dari partai koalisi ini akan bertemu.
Cuma tanggal bertemunya saya juga tidak tahu ya.
Jadi artinya sekjen-sekjen yang akan roadshow.
Barangkali begitu.
ya barangkali begitu
Ya, mengenai merembuk bagaimana mengkerucutkan dari mungkin dari lima ini menjadi tiga, tiga menjadi satu.
Mas Riko, ini kan sebenarnya dari foto berdua Pak Jokowi, kemudian Bu Mega, kemudian sudah beredar luas.
Kemudian sampai Bang Junimart sudah mengatakan, oh Cak Imin nggak masuk kok.
Itu artinya kan sekarang ada komunikasi yang apa ya?
dan mungkin bisa dikatakan
Mungkin bisa dikatakan lambat untuk sosialisasi berbicara satu sama lain. Ini akan berdampak tidak?
Jadi kalau kita ingin mencoba membaca dan mengerti ya bagaimana situasi tarik menarik yang intensitas akan semakin meningkat menjelang pendaftaran tanggal 4 sampai 10 Agustus.
Menurut saya ada dua situasi yang ini mungkin harus kita fahami bersama.
Tidak ada. Kenapa demikian? Karena berbarengan posisi tawar yang dimiliki oleh partai politik itu jauh lebih besar dari sebelumnya.
Artinya sampai saat ini sebenarnya kalau kita bilang di atas kertas ya, tidak ada satupun yang pasti.
Walaupun misalnya apa namanya PDIP sudah mendeklarasikan Pak Jokowi, kemudian Gerindra mendeklarasikan Pak Prabowo, tapi situasinya sebenarnya tidak ada yang pasti.
Sampai tanggal 10 Agustus.
Koalisi Joko Widodo ini.
Betul, menurut saya demikian. Dan itu mensyaratkan, apa ya, menimbulkan implikasi yang kedua.
Implikasi yang kedua itu adalah.
Ini terkait dengan survival dari partai politik pendukung Pak Jokowi.
Kalau dulu 5 tahun atau 10 tahun yang lalu, karena pemilunya berbeda, maka orang bisa berjanji mendukung A dan nanti pilpresnya mendukung B.
Sekarang ini tidak bisa.
Harus di lock dari awal.
Kalau kita lihat data data dari ini, kalau kita mau mencoba menebak apakah jumlahnya 5, 10 atau siapa pun ya.
Konfigurasinya sipil militer.
Menurut saya yang perlu dipahami dulu adalah.
Kalau kita lihat dari angka survei.
Hanya tiga partai sekarang ini yang mengalami kenaikan suara dari posisi.
Yang pertama itu PDIP.
Itu luar biasa sekali.
Kemudian yang kedua itu Gerindra.
Partai partai yang lain itu terpinggirkan suaranya.
Apa sih bedanya ketiga partai ini dengan partai partai yang lain?
PDIP dia punya Jokowi.
Gerindra, dia punya Prabowo.
Dan di antara partai-partai yang lain.
Partai yang paling agresif saat ini.
Di antara kedua itu.
Ya partainya Mbak Dita ini.
PKB dengan Muhaimin.
Join, join, join itu terus juga berpengaruh.
Jadi maksud saya begini ya.
Kalau kita ingin mengukur.
Mengukur siapa yang nanti akan maju menjadi cawapres.
Tarikan ini nggak mungkin kita lepaskan begitu saja.
Ini seperti ini yang saya bilang berkali-kali.
Jadi kalau kita itu melihat ada film dokumenter nih ya.
Di padang pasir begitu ya.
Ini ada sekawanan singa menerkam zebra misalnya begitu ya.
Setelah itu ditumbangkan rame-rame.
Itu yang datang singa jantan dulu.
Kucluk-kucluk datang karena dia he is the boss begitu.
Dia ambil semua makanan begitu.
Nah, bosnya di kelompok petahana.
Singa jantan di kelompok petahana.
Itu adalah PDIP.
Walaupun di sana ada Golkar yang mengatakan mendukung Jokowi.
Nasdem menyatakan mendukung Jokowi.
Orang tidak tahu itu.
Orang mengasosiasikan pendukung petahana PDIP.
Nah, kemudian oposisi.
Walaupun misalnya di sana ada PKS.
Di sana ada PAN begitu ya.
Orang tetap mengasosiasikan yang namanya oposisi.
Itu ya Gerindra.
Jadi suaranya lari ke dua pihak ini.
Nah, di tengah-tengah ini kemudian ada sosok seperti Caimin ya.
Yang mungkin berdiri di antara dua gelombang ini.
Dan kalau misalnya ini prediksi saya ya, kalau.
Kalau betul Pak Jokowi merasa yakin dengan suaranya.
Merasa yakin dengan posisinya.
Langsung deklarasi aja.
Langsung deklarasi aja.
Nah, kalau dugaan saya kalau itu dilakukan.
Mungkin nanti poros kedua dan ketiga.
Atau keempat mungkin akan segera terbentuk. Gitu.
Sini mungkin masih ada yang belum pede.
Tadi kalau misalnya dikatakan kalau PD dengan suaranya.
Dengan apa yang terkumpul sekarang.
Itu juga mungkin mengapa Sekjen PDI Perjuangan juga mendesak.
Koalisi pemerintah, salah satunya PKB, untuk segera umumkanlah.
Kalau misalnya memang loyal, segera umumkan.
Atau ada pertimbangan lain sebenarnya dari PKB?
Ya, pertama saya pikir yang disampaikan Mas Riko itu kan.
Bahwa ada kenaikan signifikan suara suara partai.
Karena mereka diasosiasikan sebagai pendukung Jokowi.
Atau sebagai pendukung Prabowo.
Ini menjadi kesimpulan kita bahwa sebetulnya sangat biasa.
Kalau sebuah partai politik mendukung ketua umumnya.
Mengusung ketua umumnya untuk mendapat jabatan yang lebih tinggi.
Mendapat posisi politik yang lebih tinggi.
Dalam kasus kami Pak Muhaimin.
Wajar juga kalau misalnya PDIP mengusung Bu Puan.
Atau Gerindra mengusung Pak Prabowo, itu suatu hal yang wajar.
Jadi berdasarkan kewajaran itulah kemudian kita mendorong Pak Muhaimin.
Untuk menjadi calon wakil presiden.
Dan juga harus dilihat bahwa ada amanat.
Ratusan amanat dari para kiai NU.
Yang memang mengamanatkan Cak Imin menjadi calon wakil presiden.
Jadi, nah, pertimbangan-pertimbangan inilah yang kemudian kita coba akomodir.
Dalam kita juga menjadi bagian dari koalisi.
Makanya join itu adalah bentuk kompromi.
Dengan penghormatan kita kepada Pak Jokowi.
Kepercayaan kita pada Pak Jokowi.
Bahwa kita tetap dukung.
Beliau di 2019 nanti.
Jadi kita mengkompromikan.
Mengkombinasikan aspirasi konstituen.
Yang ingin Cak Imin sebagai wapres dan.
loyalitas kita pada Pak Jokowi.
Jadi bagi kita ini natural.
Kalau mengutip Mas Hasto.
Inginnya firm dulu.
Firm disampaikan gitu ya?
Ya, memang sampai sekarang PKB belum mengumumkan secara resmi.
Dukungan kepada Jokowi.
Hanya secara informal informal saja.
Jadi ada kesan bahwa.
PKB menawarkan Cak Imin.
Soal ini. Karena sampai sekarang.
Ada kesan seperti itu.
Meskipun PKB selalu membantah hal itu ya.
Tapi kenyataannya memang sampai sekarang belum.
Soal apa Cak Imin punya hak untuk itu.
Saya kira ini juga yang membuat Pak Jokowi.
Apa namanya?
Cukup lama mulai dari sekarang ya.
Kan ini ada beberapa partai koalisi kan.
Masing-masing mengajukan ketua umumnya.
Golkar juga seperti itu kan.
Kita dengar lihat juga di media massa juga.
Pak Romi juga begitu.
Seolah-olah seperti mau juga kan.
Dan memang itu sah sah saja.
Kalau kami PDI Perjuangan.
Terus terang kami sudah terwakili oleh Jokowi.
Tidak mungkin lagi.
Mengusulkan pimpinan partai kami.
Sepakat untuk itu.
Oke, yang menarik adalah.
Publik sekarang melihat.
Harga mati atau tidak?
Apakah ada efek?
Yang berkepanjangan jika join.
Karena kan kita sudah tahu.
Ada pernyataan dari.
Bang Junimart itu.
Yang katanya Caimin nggak masuk.
Kita bahas setelah jeda ya, Mbak Dita ya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Harus paket titik. Harus paket gitu aja. Hmm? Dari mana nggak dipilih? Pasti dipilih lah. Ayo taruhan yuk. Saya dipilih apa enggak? Ayo. Pak Jokowi harus terpilih lagi. Dan kalau Pak Jokowi tidak dengan saya, saya sangat khawatir Pak Jokowi tidak terpilih lagi. Itu dia. Kita
Atau bagaimana Mbak Dita? Memang dikatakan wajar tentu saja mengosong ketumnya.
Kita tentu akan bicarakan lagi di DPP, kita minta izin pada Dewan Syuro, kita bertanya pada kiai, para kiai yang.
Saat ini masih join, nanti kita lihatlah bagaimana perkembangan.
Oke, oke. Jadi gini, kalau misalnya memang selama ini kan posisi kita lihat yang bicara sekarang.
Bicara sekarang posisinya seperti itu, tapi jika tidak bisa dikomunikasikan lagi.
Apa yang akan terjadi kira-kira dengan koalisi Jokowi?
Jadi saya melihat sini ada beberapa skenario ke depan ya.
Artinya kalau begini, kalau kita lihat sebenarnya kebutuhan.
Tantangan akan dihadapi Pak Jokowi ke depan itu seperti apa sih?
Kan kita lihat Pak Jokowi ini dia mengalami defisiensi di dua hal.
Satu, publik sekarang ini menganggap bahwa kinerja ekonominya kurang begitu baik. Itu satu.
Yang kedua, publik juga melihat dan merasakan begitu ya, dan itu dibuktikan oleh data-data survei.
Bahwa ada kegelisahan dari kelompok kelompok Islam politik begitu ya terhadap sosok Pak Jokowi.
Nah, itu juga kenapa beberapa bulan lalu itu kami pernah melihat, pernah mencoba bertanya kepada publik ya.
Waktu itu kan nama-nama masih berseliweran.

Ya, survei itu kita lakukan.
Juli ini sedang berjalan, tapi belum selesai kita lakukan.
Gitu ya.
Nah, kita ingin melihat.
Mungkin tidak sih kalau ada kelompok-kelompok oposisi dari kelompok apa namanya non penentang Pak Jokowi ini.
Dimasukkan ke dalam katakanlah digabungkan menjadi cawapres, mungkin tidak ini bisa menambah suara.
Nah, jadi kan dulu kan pernah kita dengar ya udah kalau gitu Pak Prabowo aja deh jadi cawapresnya.
Atau Anies Baswedan saja lah jadi cawapresnya Jokowi.
Ternyata waktu kita tanya kepada publik ya.
Khusus kepada tokoh tokoh yang dianggap merepresentasikan suara oposisi.
Kita tanya kalau tokoh Anda itu kemudian berpasangan dengan Pak Jokowi, kira-kira mau atau tidak?
Nah, ternyata hampir sebagian besar kelompok oposisi ini termasuk TGB sebenarnya.
Oke, iya, pada saat itu ya. 60 sampai 70%.
Nah, jadi kalau kita berharap nanti.
Misalnya kita melihat Pak Jokowi ingin menarik, kan choice pertama menarik tokoh dari kelompok oposisi itu menjadi tidak mungkin.
Nah, kelompok yang kedua sekarang mungkin tidak Pak Jokowi mencari dari pendukungnya sendiri.
Sampai saat ini ya, yang bisa merepresentasikan atau setidaknya grassrootsnya itu fleksibel.
Artinya bisa menerima Pak Jokowi, bisa juga menerima kelompok oposisi.
Nah, kalau kita lihat bicara partai Islam.
Di pendukung Pak Jokowi itu kan ada.
Itu duanya P3, PKB, setengahnya PAN.
setengah kaki sok
Tengah lagi karena kita belum tahu.
Belum jelas, iya.
Kalau kita melihat sekarang di antara dua partai ini.
Sebenarnya yang dalam kondisi relatif sehat itu ya cuma PKB.
Karena kita tahu P3 itu mengalami konflik yang sampai sekarang ini.
Efeknya itu masih terasa.
Berlanjut ya.
Nah, yang tinggal yang kedua ya di PKB begitu ya.
Nah, PK kalau misalnya akhirnya saya membayangkan kalau misalnya Pak Jokowi tidak jadi mengambil PKB begitu ya.
Tidak jadi mengambil Caimin, berarti ini akan ada kurang lebih 11 sampai 12 juta suara.
Yang ini menjadi suara liar, bisa pindah ke mana aja begitu ya.
Saya nggak tahu nanti Mbak Dita joinnya jadi apa ini ya, jadi apa ini.
Misalnya apakah.
Saya membayangkan ya mungkin kalau ini keluar dari sana begitu ya, belum lagi ini ditambah.
Tapi kalau kulturnya PKB, kultur konstituennya PKB, apakah bisa ke kubu non Jokowi juga?
Karena ada keinginan yang sangat dalam juga kalau saya melihat dari data.
Dari kelompok pemilih NU begitu ya, dan kelompok basis pemilihnya PKB.
Mereka ini mau lihat pemimpinnya ini bisa jadi lagi nggak nih di apa namanya di jajaran.
Puncak pemimpin nasional, apakah orang nomor satu atau orang nomor dua.
Dan itu slogan-slogan itu kan sudah kita dengar.
Jadi kalau misalnya kemarin itu kita dengar PKS katanya ada menjadi cawapres harga mati bagi Prabowo.
Sebenarnya posisi nomor satu dan posisi nomor atau posisi nomor dua buat PKB mungkin kalau saya melihatnya.
Itu juga harga mati buat mereka begitu.
Karena ini bukan hanya harga diri sebagai komunitas, tetapi ini terkait dengan survival dari partai politik.
Gitu ya. Itu juga kenapa misalnya kita bisa melihat tokoh seperti Megawati ya berkali-kali ya kan Ibu Mega itu.
Berusaha keras mengasosiasikan Jokowi dengan partainya.
Petugas partai, menjadi key player ya, diundang ke apa namanya kemarin pertemuan berdua.
Nah, barulah kemudian partai partai pendukung lainnya itu mengikut di belakang begitu.
Nah, saya melihat sampai saat ini.
Yes, tapi sampai saat ini di antara kelompok pendukung Pak Jokowi ini.
Saya melihat ya, itu baru PKB lah yang mengambil posisi semi independen lah begitu ya.
Jadi sebenarnya harga mati itu iya, cuman masih mungkin masih belum firm atau.
Karena memang yang difikirkan itu adalah suara partai politiknya. Kalau.
Kalau mereka tidak secara serius mengajukan capres atau cawapres, itu bisa tenggelam suaranya.
Pak Hamka, kalau misalnya melihat yang posisi sekarang kan masih.
Sepertinya masih belum bisa digoyahkan.
Bagaimana memastikan agar supaya jangan ada yang sakit hati nih?
Jadi seperti tadi sudah disinggung bahwa memang ada dua hal yang belum barangkali bisa.
Harus diredam, yaitu isu-isu mengenai ekonomi dan isu-isu mengenai keislaman.
Tapi isu-isu seperti ini sebenarnya bisa diredam dengan mengambil kandidat wapres.
Apakah itu dari partai pendukung atau di luar partai.
Sepanjang koalisinya bisa menyetujui itu.
Jadi Cak Imin tidak masalah masuk sepanjang koalisi lain bisa masuk, bisa menyetujuinya.
Jadi namanya ada di lima nama itu atau tidak?
Sampai sekarang saya nggak tahu soal itu ya.
Kemarin kan katanya nggak ada. Nah, itu enggak.
Itu bukan apa namanya, bukan dari.
Itu bukan pernyataan PDI Perjuangan.
Bukan, itu pribadi.
Kan. Lega. Jadi
Jadi boleh boleh saja.
Boleh saja Romi, boleh saja.
Siapa-siapa misalnya dari luar ya kan.
Ya. Jangan.
Ekonom atau kalau dari kalangan agama maka muncul juga nama Din Samsudin, Mahfud MD.
Muncul juga Ma'ruf Amin dan sebagainya.
Ya kan semua itu kan ada kemungkinan-kemungkinan semuanya.
Tapi memang yang paling kita harapkan adalah siapa pun yang diputuskan oleh Jokowi untuk bisa mendampinginya.
Partai koalisi ini harap, kita berharap tidak keluar dari.
Karena kan nggak mungkin juga dong melepas PKB kan?
Karena kan seperti Pak Sekjen kami mengatakan meragukan karena PKB sampai sekarang belum deklarasi soal itu.
Maka memang sebenarnya di samping Jokowi dan Prabowo ini masih ada kemungkinan timbul poros ketiga.
Ya, saya melihat gejalanya seperti ini.
PKB, PAN, dan Demokrat kan.
Apalagi kemarin saya melihat bahwa Ketua Umum Demokrat juga merapat ke SBY.
Ke ketua umum Golkar.
Jadi masih cair sebenarnya ini.
Sampai sekarang belum.
Oh, Mbak Dita.
Jadi sudah dua kaki atau masih satu kaki terus satunya melihat-lihat yang lain?
Ini saya menjawab Pak Hamkani.
Jangan Kau Ragukan Cintaku.
Kalau nggak ragu deklarasi dong.
Kan gitu harapannya.
Bangun 35.000 posko join.
Itu kan sekaligus mengangkat nama Pak Jokowi.
Dengan gambar wajah Pak Jokowi.
Sepanjang 4 tahun ini di parlemen tidak ada satupun suara dari PKB yang menyerang Pak Jokowi.
Atau yang mengkritik.
Kalaupun ada ketidaksetujuan, selalu kita sampaikan dengan santun.
Kita bantu Pak Jokowi dari mulai 2013, 2014 sampai sekarang.
Jadi loyalitas tidak perlu diragukan.
Nah, itu yang pertama.
Sebenarnya statement ini mirip-mirip loh.
Mirip-mirip dengan PKS.
Tadi pernyataan PKS juga.
Jangan Gerindra jangan ragukan kesetiaan PKS.
Sampai nanti cinta bertepuk sebelah tangan.
Itu dia.
Yang kedua begini.
Justru kita mengajukan Pak Muhaymin sebagai cawapres itu karena sayang sama Pak Jokowi.
Karena di Cak Imin itu merupakan kombinasi yang pas.
Jadi seperti kalau kita belanja.
Beli satu dapat tiga.
Kalau Pak Jokowi menggandeng Pak Muhaymin dapat tiga.
Dapat 47 kursi parlemen dan kemungkinan besar akan bertambah.
Kedua dapat 11 juta suara dan kemungkinan besar akan bertambah.
Ketiga, dapat sebagian besar NU.
Jadi ambil satu dapat tiga.
Nah, itu kombinasi yang nggak ada di calon-calon lain.
Tapi ada juga di P3 sebenarnya.
P3 kan ada juga di Romi.
Jadi kalau saya melihat.
Jadi semua serba.
Ini apa namanya perdebatan ini.
Ini sebenarnya tidak murni lagi perdebatan tentang siapa yang akan menang dan siapa yang akan kalah di Pilpres 2019.
Tapi ini lebih jauh lagi.
Ini bicara tentang pertarungan politik menuju 2024.
Jadi kalau kita melihatkan di 2019 ini adalah momen terakhir dari pertarungan tokoh tokoh senior.
saya tidak yakin nanti dua ribu dua puluh empat
Siapa saja itu tokoh-tokoh senior?
Megawati kan sudah jelas tidak.
SBY udah jelas tidak ada.
Yusuf Kalla rasa rasanya tidak mungkin maju lagi.
Wiranto tidak mungkin maju lagi.
Jadi Prabowo juga jelas nggak mungkin maju lagi.
Apa termasuk Cak Imin ini last chance?
Kalau Cak Imin kan dia mewakili.
Dia merepresentasikan kelompok menengah gitu maksud saya.
Artinya ini milestone sebenarnya untuk Cak Imin.
Jadi memang, jadi wajar saja kalau saya melihat ya.
Ini kan artinya di sekeliling Pak Jokowi ini partai politik punya interestnya masing masing.
Punya tujuannya sendiri-sendiri.
Kalau ada satu kelompok yang dianggap terlalu kuat, ya bagaimana caranya nih bisa dikurangi kekuatannya ramai-ramai.
Oke, kita sekarang jeda dulu.
Jadi sekarang intinya memastikan supaya koalisi Jokowi ini jangan bubar dulu bahkan sebelum pengumuman cawapresnya ya.
Jadi tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas koalisi Jokowi yang mungkin goyang atau tidak, apalagi sudah ada beberapa sikap dari partai pendukungnya yang mengatakan tetap kekeh mengajukan misalnya PKB Cak Imin sama Mbak Dita barusan. Mbak Dita.
Sebenarnya ada opsi lain tidak yang dipikirkan oleh PKB atau enggak saat ini tidak?
Sama sekali tidak?
Yang baru declare fix maju kan hanya Pak Jokowi.
Dan cawapresnya harus Caimin?
Tidak ada yang lain yang dilihat PKB yang mungkin bisa diterima oleh teman-teman PKB untuk mendampingi Pak Jokowi?
Kita ya jalankan yang ada di depan mata saja, yang paling mungkin.
sekalipun misalnya nanti pengumuman cawapresnya memang tidak bisa diperoleh
Cawapresnya mepet dan pasti PKB juga sudah dikasih tahu.
Apa yang terjadi?
Kita minta fatwa dari Dewan Suro dulu.
Dewan Syuro, para kiai, kan mereka yang kasih mandat.
Kalau kita mau lakukan apa-apa, kita harus tanya kepada yang memberi mandat. Gitu.
PDI Perjuangan jadi membaca langkah teman-teman koalisi ini, apakah masih yakin ini firm, ini sudah solid?
Ini kan politik ya Mbak ya.
Dari detik ke detik itu bisa berubah.
Mekanismenya ya begitu.
Jadi selalu siap untuk segala perubahan ya?
Selalu siap untuk menghadapi perubahan-perubahan.
Tapi kita sangat berharap perubahan-perubahan itu tidak terjadi dan kalau toh ada perubahan tidak signifikan.
Ngagetin gitu ya.
Ya, janganlah mengganggu koalisi ini sehingga bubar juga ya.
Sayanglah kita sudah sepakat untuk Jokowi lalu kemudian meninggalkan satu persatu.
Saya kira tidak itu tidak mungkin lagi.
Tapi memang seperti katanya Pak Sekjen kami, PKB belum sepenuhnya karena kan belum mendeklarasikan dukungan secara resmi.
Dan menawarkan Cak Imin itu sah-sah saja seperti partai-partai lain.
Karena seperti Golkar juga menawarkan Erlangga, P3 juga menawarkan Romi, ya.
kecuali nasden dan pd perjuangan tidak lagi
Perjuangan tidak lagi menawarkan.
Karena Nasdem memang mengatakan koalisi tanpa syarat.
Kalau PDI Perjuangan ya kami sudah beranggapan bahwa kami sudah terwakili di Pak Jokowi.
Kecuali jika semua partai koalisi ini sepakat.
Wakilnya juga dari PDI Perjuangan, ya apa salahnya, ya kan?
Tapi kami tidak ngotot untuk itu.
Mas Riko, kalau misalnya Bang Joni Plate, Nasdem sih bilang kita solid, solid luar biasa.
Yang ada masalah itu justru kubu lawan.
Tapi kalau misalnya sekarang lihat yang ada di meja ini, apakah sebenarnya masih bisa goyang nih?
Iya, karena begini kan gini.
Koalisi itu dibangun dengan harapan akan mencapai gain yang paling besar.
Menang, itu kan utamanya kan begitu kan.
Baru kemudian setelah itu nanti ada sharing kekuatan politik dan lain sebagainya kan.
Jadi yang menjadi pertanyaan sekarang itu adalah seberapa confident ini.
Partai partai politik yang bergabung di dalam kubu Jokowi ini.
Memandang potensi kemenangan dari Pak Jokowi itu sendiri.
Menurut saya itu yang paling utama.
Jadi ini bukan hanya sekedar Pak Jokowi nanti akan memilih cawapresnya siapa siapa.
Tetapi yang lebih penting dari itu.
Jangan sampai nanti sudah bergabung dengan Pak Jokowi.
Ternyata nanti bertarung dan kesulitan untuk menang.
Bahkan mungkin bisa kalah.
Nah, itulah kenapa kemudian angka angka elektabilitas.
Dan situasi ekonomi sekarang ini.
Itu patut di.
Menurut saya akan menjadi bahan pertimbangan dari semua partai politik.
Baik partai politik yang melawan.
Maupun partai politik yang ada di dalam kubu Pak Jokowi itu sendiri.
Kalau sekarang ini tanggal 11-an begitu ya.
Kalau saya menduga sih nanti ya.
Kalau angka elektabilitas Pak Jokowi misalnya.
Pada akhir-akhir bulan.
Ya, mungkin kita akan bisa melihat nanti beberapa partai politik itu bisa.
Bisa pindah haluan membentuk apa namanya.
Apakah bergabung dengan kelompok oposisi.
Atau membentuk satu.
Tapi sebenarnya PDI Perjuangan masih confident atau tidak sih, Pak Hamka?
Kalau misalnya dulu awal-awal kan.
Sempat sampai ada yang.
Adagium Jokowi sama siapa aja udah pasti menang deh kan.
Sempat ada pembicaraan.
Kalau sekarang bagaimana?
Ya tetap seperti itu juga.
Ya, tetap kita yakin Jokowi menurut survei kan masih tertinggi.
Oleh karena itu kita berharap survei yang seperti bagusnya ini ya.
Tentu tidak mungkin kita menangkan kalau koalisinya bubar.
Termasuk PKB.
Ya karena memang menurut undang-undang harus koalisi ya.
PKB juga masih confident soal itu?
Pak Jokowi menang dengan wapresnya Caimin.
Jadi sebenarnya begini.
Untuk menang dan memerintah itu dua hal yang berbeda. Betul.
Koalisi sebenarnya itu diperlukan untuk menjamin kestabilan dalam pemerintahan.
Tapi untuk menang sebenarnya tidak perlu sebanyak itu.
Jadi kalau menurut saya nih ya, kalau menurut saya nih ya.
Kalau memang Pak kawan-kawan partai politik dari kubu Pak Jokowi ini yakin sekali.
Segeralah umumkan itu.
Karena itu nanti juga akan membawa efek positif untuk Pak Jokowi.
Dia tidak akan berhutang budi kepada partai terlalu banyak begitu kan.
Dia tidak perlu berpikir tentang bagaimana dia mengatur koalisi sebelum pilpres.
Termasuk mungkin jika bukan Caimin yang terpilih artinya bisa segera memberikan kejelasan gitu.
iya itu perlu
Kepada teman koalisi.
Karena kalau tidak nanti yang lain akan segera mencari kejelasannya sendiri-sendiri.
Karena kalau kita bicara track record dari koalisi politik di Indonesia.
Itu gampang bergabung, gampang juga bubar.
Saya ambil contoh koalisi merah putih lah ya.
Itu tidak lebih dari 2 tahun sudah bubar, semuanya pada masuk ke pemerintahan.
Artinya sebenarnya kalau memang confidence itu ada di tangan Pak Jokowi, sudah umumkan saja.
Tidak perlu dia menunggu lama-lama.
Tidak perlu misalnya menunggu nanti lawannya siapa nih pasangan.
Kalau dia menunggu lawannya itu pasangan siapa, itu akan dibaca oleh lawan politik sebagai keraguan raguan akan posisinya pada saat ini.
Tapi penggodokan itu sejauh apa sih Pak Hamka?
Sekarang sudah lima nama. Ini.
Berapa partai politik? Lima ya.
Sudah lima nama kan Pak Jokowi bilang sudah lima nama.
Untuk kita tidak tahu ya, lima namanya apakah masing-masing partai politik terwakili di dalam.
Atau ada non partai yang masuk kan. Jadi ini kan.
Jadi bukan hanya sekedar mengumumkan sebenarnya.
Tapi prosesnya, bagaimana proses menemukan kandidat ini tanpa merusak.
hubungan silaturahim antara koalisi-koalisi ini sebenarnya.
Kalau bukan Caimin, hubungan silaturahmi akan rusak nggak, Mbak Dita?
Oh enggak ya.
Kita kan tidak bicara soal hati ini. Oke.
Kita bicara soal mencari sosok yang paling tepat untuk membangun bangsa.
Silaturahmi pasti jalan terus ya.
Tapi tetap dukung atau tidak?
Nanti kita bahas, Mbak.
Dikembalikan katanya ke Dewan Syuro.
Jadi chance-nya nih, chance-nya sekarang bagaimana kalau Anda lihat?
Kalau saya melihatnya, saya bicara angka-angka saja ya.
Angka-angka memang dari tokoh-tokoh politik waktu itu kami ukur dari ketua-ketua partai politik ya.
Yang kami ukur untuk menjadi pendamping Pak Jokowi.
Memang itu nomor satu itu Muhaymin Iskandar.
Kemudian ada sosok seperti AHY, begitu ya.
Nomor tiga kemudian ada sosok seperti Mbak Puan.
Itu yang parpol ya?
Nah, kemudian nomor 4 itu baru kemudian ada sosok seperti Pak.
Romi dulu baru Erlangga.
Jadi kalau kita bicara urutan elektabilitas itu memang demikian.
Tetapi itu tadi saya katakan, jangan lupa juga bahwa 2019 ini itu adalah gerbang menuju.
Pertarungan kelompok-kelompok elit-elit muda baru.
Sehingga kalau misalnya kita membayangkan ya, kalau nanti yang menjadi orang nomor duanya.
Itu bukan dari misalnya bukan dari PDIP begitu ya.
Nanti mungkin P3 akan melihat, toh ini jangan-jangan nanti saingan saya yang maju begitu.
Ada jangan-jangan nanti saya tidak bisa mempertahankan suara saya di 2000.
Kepentingannya panjang.
Itu menurut saya yang terjadi, akan terjadi persaingan memperebutkan kekuatan politik bukan.
Hanya di DPR tapi nanti juga di eksekutif.
Itu juga yang dilihat oleh PKB mungkin ya?
Saya kira begitu jelas. Oke.
Karena Muhaimin.
Ini kan tokoh yang secara usia junior tapi pengalaman senior.
Jadi memang porsinya sudah sangat pas untuk naik menjadi orang nomor.
Mungkin jangan membesarkan anak macan.
Nah, itu dia.
Dan terutama beli.
Dan terutama beli satu dapat tiga ya.